Aku selalu minta suami aku untuk selalu percaya sama aku.
Apa yang aku dapetin?
Suami aku gak percaya sama aku.
Dan itu sangat menyakitkan.
Karena dulu Mas Nino aja.
Ada Mama.
Ada.
Iya bener Pak Bos, itu Andin.
Rena, Rena, hati-hati keluarnya.
Mama kangen banget sama Rena.
Aku juga kangen sama mama.
Tuhan kabulin doa aku, Ma.
Semalam aku berdoa biar aku ketemu mama.
Eh, pagi-pagi beneran ketemu mama.
Lo apa kabar sih? Si Rena.
Pas ngeliat lu buru-buru banget larinya.
Alhamdulillah gue juga baik.
Tapi ya gitu deh.
Semenjak lo gak ada, keadaan rumah tuh jadi.
Gak ada perubahan.
Mama ada urusan, sayang.
Ma, Mama pulang.
Papa gak suka marah.
Anak cantik hari ini belajar apa?
Belajar berhitung sekarang. Ih, anak mama makin pintar.
Oh iya, Mah, besok aku ada cooking class.
Ya, jadi besok tuh Rena ada cooking class.
Tapi harus sama mamanya.
Mudah-mudahan lo bisa datang ya besok ya.
Mama.
Temenin ya.
Kita belajar cooking.
Oh ya sayang, ini kan udah jamnya masuk.
Mama pengen nganterin kamu tapi mama buru-buru.
Kamu sama Ancus ya?
Buru-buru ke mana lu?
Ini gue ada jadwal ngajar di kampus.
Jadi gue harus buru-buru, udah telat juga ini soalnya.
Yuk kita masuk kelas dulu yuk.
Ya, Mancus ya.
Dadah dulu sama mama dong.
Hati-hati, semangat ya.
Misi Pak Bos.
Saya mau bicara sebentar.
Kasih kesempatan saya untuk ngomong ya.
Mau bicara apa lagi sih, Mas?
Aku rasa kayaknya udah gak ada yang perlu dibicarain lagi deh.
Kasih saya kesempatan.
Aduh, pusing gue liat rumah tangganya Andin sama Pak Bos.
Kapan mereka bisa damai, bahagia gitu selamanya.
Kasian gue sama Rena.
Kasih saya kesempatan buat bicara sebentar.
Kamu apa sih, Mas?
Aku mau ngajar ini, aku udah telat.
Pulang ke rumah.
Tega kamu sama dia.
Aku gak tega kok.
Tapi jangan pernah nyuruh aku untuk pulang.
Karena aku rasa rumah itu bukan rumahku lagi, Mas.
Jadi kepikiran soal Rena.
Tapi aku udah beliin kado buat Rena.
Mudah mudahan Rena suka.
Dan bisa mengurangi kesedihannya Rena.
Itu rumah kamu.
Tempat tinggal kamu.
Tempat kamu pulang.
Itu harusnya ada di samping suami.
Ada satu hal yang benar-benar aku harapin.
Aku selalu minta suami aku.
Untuk selalu percaya sama aku.
Apa yang aku dapetin?
Suami aku gak percaya sama aku.
Dan itu sangat menyakitkan.
Karena dulu Mas Nino aja.
Aku udah ngasih kepercayaan aku sama dia.
Dan aku minta dia.
Untuk percaya sama aku, Mas.
Dan di saat seluruh dunia, Mas.
Dan aku selalu berharap.
Dia mungkin ada di samping aku.
Tapi ternyata enggak. Dia malah pergi ninggalin aku, Mas. Dan ternyata kamu sama sama kayak.

Dari kemarin siapa? Mau papa pukul saya berkali-kali.
Saya nggak akan pergi.
Yang nungguin kamu seharian di depan rumah Papa Surya.
Ada saya pergi.
Saya nggak pernah pergi nih.
Saya tetap berdiri di situ.
Jangan pernah samakan saya sama Nino.
Kamu denger saya, Andin.
Saya sudah sangat berusaha untuk mengkikis dendam dan kebencian saya.
Saya udah berusaha untuk melupain semuanya.
Saya berusaha untuk ngelupain kalau kamu.
Udah bunuh adik saya, Din.
Karena itu.
Kamu gak percaya sama aku?
Udah aku bilang.